Penyidik KPK memanggil mantan Wakil Gubernur Jawa Barat, Deddy Mizwar.
Dalam penyidikan kasus dugaan suap pengurusan izin proyek pembangunan Meikarta.
Deddy Mizwar tiba sekitar pukul 10.30 waktu Indonesia Barat.
Dan penyidik KPK ingin mendalami rekomendasi yang dikeluarkan pemerintah Provinsi Jawa Barat.
Terkait pembangunan proyek Meikarta.
Badan Koordinasi Penataan Ruang Daerah Jawa Barat memberikan rekomendasi lahan.
Yang dapat digunakan proyek Meikarta seluas 84,6 hektare.
Namun rekomendasi yang diberikan Pemprov Jawa Barat ini berbeda.
Dengan rencana Lippo Group yang membangun Meikarta seluas 500 hektar.
Dalam kasus ini, KPK telah menetapkan 9 orang tersangka.
Salah satunya adalah Bupati Bekasi Neneng Hasanah Yasin.
Sejak awal kan saya yang mengatakan bahwa ada yang kurang beres dalam masalah rencana pembangunan Meikarta.
Pertama karena itu di kawasan.
Kawasan strategis provinsi yang harus mendapatkan rekomendasi dari provinsi yang menyangkut tata ruang.
Makanya sekarang ini wajar kalau KPK minta keterangan saya.
Dan saya ikuti semua proses rekomendasi.